Gejolak alam tidak mengenal waktu, hidup di belahan dunia rawan bencana mitigasi.
Seolah tidak pernah menjadi prioritas. Korban berjatuhan, seolah juga kita tidak pernah belajar.
Malam ini kami akan membahas apa kendala utama, kemudian bagaimana mengatasinya.
Sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini Pak Anton Sihombing, anggota Komisi 5 DPR RI.
Pak Anto, selamat malam.
selamat malam mbak putri
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada juga Pak Antonius Rat Domo Purbo, Pak Purbo ya, Sekretaris Badan Geologi Kementerian SDM.
Pak Purwo, terima kasih banyak sudah hadir di sini.
Pak Purbo, saya ke Pak Purbo dulu.
Sampai hari ini kejadiannya Sabtu kemarin sudah dijelaskan secara rinci oleh BMKG bahwa peristiwanya terkait apa.
Tapi tetap masih ada perdebatan soal apakah ini bisa diprediksi atau tidak sebelumnya.
Sebetulnya seberapa jarang fenomena yang kita alami kemarin di Selat Sunda itu terjadi, Pak Purbo?
Sebenarnya itu peristiwa.
Yang dari sisi Indonesia sangat jarang.
Dalam proses yang sekarang.
Tetapi sebenarnya kalau sebabnya begini, kalau di gunung api yang menimbulkan tsunami.
Itu biasanya di gunung api yang ada awan panasnya. Kalau orang dulu bilang wedus gembel.
Wedus gembel, iya.
Itu masuk ke laut dan itu akan menimbulkan tsunami.
Dan itu seperti yang terjadi di Karibia, Kepulauan Azores, di Portugal.
Banyak yang seperti itu terjadi.
Tetapi Gunung Anak Krakatau itu tidak bisa menimbulkan wedhus gembel.
karakteristiknya tidak seperti itu
Dia bisa menimbulkan aliran lava pijar seperti bubur merah yang mengalir sampai ke laut secara pelan-pelan.
Jadi tidak bisa mendorong kuat seperti kalau awan panas atau pyroclastic flow atau wedus gembel namanya.
Jadi karakteristiknya lain.
Karakteristik ini yang membuat banyak pertanyaan.
Kenapa ada tsunami di Krakatau?
beda dengan seribu delapan ratus delapan puluh tiga
Kalau waktu itu kan ambles, gunungnya hilang, ambles.
Dan betul-betul.
Materialnya benar-benar ke samping ya?
Volume air yang besar dipindahkan waktu 1883 itu sangat besar.
Sekarang ini kan gunungnya gunung basalt.
Artinya gunung encer.
Seperti ya tidak seencer di Hawaii, tapi sudah bisa mengalir seperti bubur.
Dan itu mengalirnya pelan.
Oke, lalu apa sebenarnya yang terjadi? Kenapa bisa longsor itu kemudian juga pertanyaannya?
Baik, jadi kan beberapa puluh tahun lalu sudah ada penelitian bahwa Krakatau ini setelah 1883 itu bentuknya di bawah air itu kan seperti mangkok besar yang ukurannya 7 kilo.
Dalamnya 300 meter, seperti mangkok betul.
Dan dari data itu disebut bahwa Gunung Anak Krakatau itu lahir di pinggirnya.
Beda dengan Bromo, kalau Bromo itu ada lingkaran besar, Bromonya lahir di tengah.
Toba sudah sebesar itu, Samosirnya lahir di tengah.
Tapi Anak Krakatau itu sebuah kaldera yang gunungnya lahir di pinggir.
Nah, karena lahir di pinggir, kemungkinan-kemungkinan seperti longsor bisa terjadi.
Walaupun kita tidak akan pernah tahu bagian yang longsor yang mana.
Seperti kalau di daerah lain.
Apakah kita tahu bahwa.
Misalkan di Jawa Barat, di daerah Tasikmalaya, oh ini akan longsor begini, tidak bisa.
Dan triggernya tentu adalah kelereng, curah hujan, dan getaran-getaran yang mungkin bisa dipicu oleh misalkan gempa bumi.
Tiga faktor itu harus ada.
Seberapa curam sebenarnya lereng kalau misalnya kita bahas lereng?
Nah, di Anak Krakatau itu ada sisi dua yang curam.
Pertama, kalau misalkan ini ada kita punya sebuah meja dan kemudian ada Krakatau dan dia mengalir ke situ.
Sekarang itu kan sudah mulai Juni sampai sekarang, 6 bulan.
Dan dia mensuplai bubur lava yang sangat panas itu masuk ke bawah secara pelan-pelan.
Jadi kelerengan yang pas lavanya jatuh itu pasti tidak akan curam.
Jadi makanya yang jatuh yang sebelah kanan.
Yang curam yang lain.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi itu memantau aktivitas gunungnya.
Jadi tetapi kalau.
Termasuk apakah kemudian mengetahui kan katanya longsorannya ke arah barat daya dan.
Barat-barat laut ya, barat-barat laut itu.
Artinya apakah itu bukankah di
Sana ada juga Rakata ya yang.
Rakata ada di sebelah tenggara.
Rakata di Tenggara.
Jadi memang arahnya yang betul-betul berbeda ya?
Di depannya aliran lava anak Krakatau.
Yang longsor itu kira-kira ke arahnya ujung selatan Pulau Sertung.
Dan itu sama sekali tidak pernah diduga sebelumnya?
Kalau masalah diduga, penelitian itu sudah banyak.
Tetapi apakah tahu bahwa di situ?
Seperti gempa bumi.
Kita tahu bahwa gempa bumi itu akan terjadi di seluruh sepanjang subduksi Sumatera sama Jawa.
Nah, terus kapan terjadinya?
Kan tetap tidak bisa.
Nah, tahu tempatnya tapi tidak tahu terjadinya.
Saya kira itu loh masalahnya.
Nah, itu masalahnya dan itu artinya kita perlu diberikan kepastian ya.
Kepastian, keamanan, termasuk pendidikan mungkin ya Pak Anton ya.
Jadi begini, tiap departemen itu jangan mengeluh nggak bisa kerja karena anggaran.
Bagaimana BMKG berkonsultasi dengan Bappenas.
Alat-alat apa yang menjadi alat-alat yang prioritas.
Mereka udah menyekolahkan orang-orang kita ke Jepang, ke Rusia, dan ke mana saja.
Apakah orang-orang itu udah dipakai?
Apakah orang-orang yang bekerja di BMKG itu sudah sesuai dengan tupoksinya?
Kalau kata Pak Antonius tadi, antara Sumatera, Jawa itu kemungkinan gempa ada saja.
Tapi tidak tahu kita kapan itu bisa gempanya muncul.
Tetapi at least seperti di Jepang itu banyak peralatannya.
Kalau tsunami itu mau datang 10 atau 15 menit sebelumnya.
Itu udah punya alarm.
Sehingga masyarakat sempat mengamankan diri.
Dan pemerintah membuat pengamanan yang benar-benar.
Membuat kayak bukit, membuat tembok, dan lain sebagainya.
Termasuk jalur-jalur evakuasinya ya.
Sehingga tidak menelan korban sebanyak ini.
Coba kejadian-kejadian musibah di Indonesia sangat banyak.
Ini musibah karena alam.
Tapi bagaimanapun BMKG harus.
Berkoordinasi dengan kami di Komisi 5.
Alat-alat apa yang harus.
Nah, dan di situ juga Menteri Keuangan kalau motong-motong anggaran itu ya dilihat mana yang prioritas.
Kalau menurut Pak Anton untuk mitigasi sama menjadi prioritas tidak sih, Pak?
Harus menjadi prioritas.
Indonesia ini departemen ini kan alat-alat yang benar-benar itu dibutuhkan itu tidak secara serius itu harus datang.
Yang paling banyak biaya operasi, biaya perjalanan, biaya studi banding.
Jadi dimulainya harus dari mana, kemudian kendalanya apa saja, itu yang nanti akan kita bahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Kami masih membahas tentang darurat mitigasi bencana di Indonesia yang sepertinya seolah-olah selama ini tidak menjadi prioritas.
Jadi mengobati tapi tidak mencegah.
Sudah bergabung bersama kami melalui telepon Pak Rahmat Triyono, Kepala Pusat Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.
Soal mitigasi tentu erat kaitannya dengan BMKG.
Ini BMKG yang memang termasuk salah satu lembaga yang sudah berupaya selalu agar bisa memberikan pendidikan mitigasi dengan caranya sendiri.
Apa kendala-kendalanya Pak Triyono sebenarnya untuk Indonesia?
Apakah kita cukup aware bahwa hidup di daerah rawan bencana atau tidak?
Iya, banyak sekali permasalahan ya, karena mitigasi itu sangat kompleks sekali ya.
Di samping memang Indonesia daerah yang rawan bencana, kemudian perlu peralatan-peralatan yang untuk memonitor kebencanaan itu sendiri, juga edukasi masyarakatnya juga.
Jadi semua sangat kompleks sekali.
Ya kalau dari kami ya dari BMKG tentunya dengan kondisi luas wilayah Indonesia yang memang.
Sebagian besar daerah rawan bencana khususnya gempa bumi tsunami.
Yang kami butuhkan tentunya adalah yang memadai peralatan-peralatan untuk monitoring, ya kan, khususnya untuk monitoring gempa bumi.
Kemudian mendetek tsunami ya, kalau itu adalah kewenangan dari adanya BPPT dan BIG ya, yang state itu dan buinya.
Paling tidak ini kalau terpenuhi secara standar ya, secara yang ideal dengan itu mungkin.
mungkin bisa diperlukan
Bisa mengurangi sedikit lah ya, tidak mungkin.
Resiko ya.
Ya, resikonya berkurang ya. Jadi itu mungkin yang lebih penting itu.
Kalau misalnya sekarang yang kita punya nih, sekarang yang kita punya itu sama sekali tidak bisa mengurangi resikonya atau bagaimana sebenarnya Pak Triyono?
Sebetulnya ini sudah merupakan kemajuan yang luar biasa ya setelah gempa dan tsunami Aceh di 2000.
Sebelum 2004 ya, pada bukan.
Pada saat tsunami Aceh itu, kami mampu mendetek adanya gempa, memonitor sumber gempanya itu.
Menganalisis itu paling cepat 30 menit waktu itu.
Bahkan kalau masih operator yang masih belum familiar ya bisa 1 jam.
Itu artinya pada saat tsunami Aceh terjadi itu, kami bisa mengetahui sumber gempanya di mana itu.
Sebenarnya tsunami sudah melanda.
Karena tsunami melanda di Aceh itu kurang lebih hanya 20 menit.
Sementara kami paling cepat itu 30 menit.
Karena memang pada saat itu Indonesia belum memiliki sistem peringatan dini tsunami.
Nah, dari situ mengalami perkembangan yang luar biasa. Saat ini BMKG mampu dalam waktu kurang dari 5 menit sudah memberikan warning ya dengan.
Namun masih banyak ya celah-celah, artinya dari seismograf saja jumlah yang kami punya itu ada sekitar 100.
Idealnya berapa, Pak?
Ya mungkin sekitar 300 sampai 500 mestinya.
Wow, baru setengahnya Pak kita punya seismograf.
Karena ya kalau dengan jumlah yang dengan 170 tentunya harus itu kalau hidup semua ya.
Hidup dalam arti memang diberikan anggaran yang untuk memelihara semuanya ya.
Masih sampai sekarang masih lumayan ini kan bisa 5 menit.
Kalau dari 170 itu yang hidup berapa, Pak? Berapa persennya?
Saat ini ya, data terakhir sekitar 120, 25-an ya, yang hidup ya.
Iya, Pak Anton, silakan.
Ya, siap.
Itu kemarin diajukan nggak waktu pengajuan anggaran 2019?
Yang kalian ajukan itu 2 triliun lebih, yang kita sepakati sekitar 1,5.
Yang saya protes waktu itu adalah biaya-biaya yang tidak penting menurut saya.
Seperti biaya operasi, biaya perjalanan.
Tapi kalau untuk membeli equipment atau peralatan.
Atau perawatan ya.
Atau perawatan itu harus.
Dan kalau Bapak udah menghubungi Menko Maritim.
Saya rasa Menko Maritim itu mengambil langkah itu sangat cepat.
Apalagi demi kepentingan masyarakat atau kepentingan yang membahayakan seperti sedemikian rupa.
Coba dipelajari berapa kali saya katakan alat-alat dini.
Untuk apa itu, untuk tsunami itu karena di Indonesia ini banyak gempa.
Dunia luar juga mengakui Indonesia itu sangat dangerous dengan kondisi sekarang.
Jadi tidak segan-segan dikasih tahu ke Menko Maritim, kami di Komisi 5 itu akan menyetujui.
Tapi kalau biaya-biaya anggaran perjalanan dan bikin kantor ini yang paling diutamakan.
Saya nggak menyetujui.
Kalau ini alat yang urgent, saya jamin itu dari praksi kami.
Fraksi Golkar itu tidak ada tedeng aling-aling.
Dan Menko Maritim juga saya rasa akan mengiyakan.
Tapi bagaimana selama ini?
Negosiasi saudara-saudara di BMKG dengan Bappenas.
Apa Bappenas itu mengerti ini alat yang sangat urgent?
Dan Bappenas itu sudah mengerti bagaimana sistem penganggaran yang tepat untuk lembaga-lembaga seperti BMKG ini.
Jadi mesti sangat transparan.
Pak Triyono, apakah itu menjadi masalah?
Pak Triyono, misalnya untuk anggaran, terutama untuk anggaran.
Apakah selama ini misalnya prioritasnya untuk perawatan, kemudian untuk pembelian.
Bagaimana respon dari pemerintah di sini?
Iya, saya kira mungkin Bapak dari Komisi 5, Pak Anton juga sudah sangat paham juga.
Ya itu kalau memang anggaran BMKG memang sangat terbatas juga.
Jadi tapi kalau berkaitan dengan sepanjang untuk perjalanan adalah untuk melakukan pemeliharaan.
Mungkin saya berharap dari Komisi 5 juga mendukung.
Karena bagaimanapun juga.
Dalam pemeliharaan itu, pemeliharaan perawatan sensor sensor di seluruh Indonesia juga membutuhkan perjalanan ini.
Ini kan juga harus menjadi perhatian.
Memang kami sudah, BMKG sudah sangat intens ya sejak gempa Lombok dan Palu.
Kemudian di bawah Kementerian Menkomar ya, Menkomar berinisiatif untuk mensupport BMKG dan akan mensupport juga anggarannya.
Kami akan sangat senang dan itu sudah diprogramkan memang.
Namun di 2019 ini kan memang itu belum terwujud ya, belum terwujud dengan bencana ini.
Saya berharap apalagi Bapak Presiden sudah menginstruksikan kepada BMKG untuk segera membangun atau membeli peralatan-peralatan canggih untuk peringatan dini tsunami ini.
Menarik untuk peringatan-peringatan dini, alat-alatnya misalnya nanti sudah ada gitu Pak Triyono.
Bagaimanapun juga harus ada koordinasi antar lembaga.
Biasanya ini juga suka terjadi menjadi kekurangan di Indonesia, koordinasi antar lembaga.
Nanti setelah jeda kita bahas. Pak Triyono tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Nanti setelah ini juga saya akan ngobrol. CNN.
CNN Indonesia Breaking News.
Iya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Soal mitigasi, kalau misalnya kita sekarang Pak Purbo dimulai, misalnya dimulai dari alatnya, Pak Jokowi kemudian sudah mengatakan untuk meminta BMKG segera siapkan alat-alat untuk bisa melakukan untuk pencegahan early warning system dan segala macam.
Tapi itu cukup atau tidak? Itu saja cukup atau tidak?
Sebenarnya mitigasi itu ada dua aspek yang tidak bisa dipisahkan.
Pertama teknis scientific dari teknis dari sumber masalahnya.
Tapi yang kedua itu juga perilaku.
Gampangannya kalau ada gempa, bagaimana orang sudah tahu prosedur mau lari ke mana.
Sudah tahu harus sembunyi di mana.
Dan kalau kemudian itu kan perilaku masyarakat.
Termasuk juga di dalam sistem itu selain memantau juga misalkan kalau supaya bagaimana infrastruktur itu tahan.

Kalau ini daerah diperkirakan mau gempa yang 7 skala Richter, ya jangan bikin bangunan yang tidak tahan ke 7 skala Richter.
Sudahkah ada Pak Purbo di Indonesia daerah yang bisa dijadikan percontohan untuk mitigasi bencana?
Jadi masyarakat sudah aware, pemerintah daerahnya sudah tahu, kemudian sudah secara sadar membangun bangunan yang sesuai, jalur evakuasi ada.
Saya kira begini, biasanya di yang saya pengalaman di Gunung Api ya.
Jadi misalkan di Merapi, orang itu terlatih oleh alamnya.
Jadi di sana itu ada sebuah komunitas yang sangat responsif sekali terhadap semua aktivitas Merapi.
Yang dimaksud pendidikan mitigasi ke depan itu adalah bagaimana orang itu tidak perlu mengalami sebuah alam yang harus punya pengalaman lama.
Tapi bisa ditransfer secara cepat kepada anak didik kita supaya dia tidak perlu mengalami secara panjang sampai 10 tahun, 20 tahun baru sadar.
Tapi kalau di Merapi itu jalannya sudah jelas lari ke mana.
Masyarakatnya sudah tahu kapan harus lari dan tahu kapan harus mengungsi di mana.
Tapi sistem itu harus berlaku juga untuk sistem misalkan tsunami, gempa bumi.
Jadi ini sangat di aspek pendidikan.
Publik.
Aspek pendidikan publiknya. Jadi.
Jadi tidak semata-mata misalnya pun alatnya canggih, kalau misalnya.
Masyarakatnya tidak siap, tidak terlatih.
Lah kan sama-sama.
Itu akan.
Kita akan berteriak-teriak kencang sekali, tapi respon dari ini kan kebersamaan antara yang memantau sama yang menggunakan hasil pantauan itu.
Ya, jadi antara otoritas kemudian dengan masyarakat.
Saya kira itu harus linknya jalan baik.
Yang kemudian bertanggung jawab, Pak Anton, untuk memastikan, katakanlah kita semua warga.
Tercerahkan, mendapatkan informasi yang benar tentang mitigasi bencana.
Bagaimana kita itu siapa?
Karena kan ini kan sekarang semuanya saling tunjuk gitu loh Pak Anton.
Jadi ini mungkin permasalahannya penganggaran.
Jadi BMKG itu mengajukan angka, mengajukan ini.
Yang paling dibutuhkan Bappenas.
Bappenas mungkin menyeleksi mana yang butuh.
Terus anggaran terbatas.
Sehingga terjadi pemotongan-pemotongan.
Seperti nggak salah BMKG untuk 2019 menginginkan 2,7 atau 2,8 triliun yang terrealisasi.
tapi ini sudah satu triliun

Jadi 1,3 triliun ini.
Untuk peralatan-peralatan apa?
Jadi saya rasa pemerintah ini sudah harus serius.
Kejadian di Lombok, kejadian di Palu, kejadian sekarang.
Biasanya kalau menurut saya tsunami itu tidak ada angin.
Kalau angin kencang itu Pak Antonius, itu bukan menimbulkan tsunami.
Tapi menimbulkan ombak, airnya beriak. Tapi yang tidak terpantau kapan datangnya.
Seperti yang kita ketahui, di Indonesia ini rata-rata tiap hari ada gempa.
Terkadang ada yang 5,2, ada 5, sekian.
Terus diumumkan tidak berdampak tsunami.
Oleh karena itu, penelitian-penelitian yang dilakukan sudah sewajarnya ini menjadi kurikulum yang jelas.
Di perguruan tinggi atau di perguruan lainnya.
Karena ini terus ini sepanjang masa nanti gunung berapi yang terbanyak yang sedang bekerja itu di Indonesia yang terbanyak.
Jadi gempa juga di Indonesia yang terbanyak.
Jadi saya rasa kalau memang peralatan seperti yang dikatakan tidak memadai, malu negara kita ini melihat negara-negara tetangga kita.
Oleh karena itu ada pembahasan.
P atau ada diskresi presiden.
Dan itu bisa digunakan ya di situ ya?
Menko Maritim bisa mengusulkan.
Saya rasa Menko Maritim itu kalau hal-hal gini sangat tanggap sekali ya.
Jadi kalau ini memakan proses lama, saya juga kurang yakin.
Kalau bisa jangan sampai pembahasan P ya.
Mana tahu 2 minggu lagi ada kejadian begini.
Pak Triyono, jadi kalau misalnya sekarang sudah diperintahkan oleh Presiden.
BMKG agar segera menambah alat-alat untuk peringatan dini.
Apa yang terdekat mungkin yang akan dianggarkan oleh BMKG, Pak Triyono?
Iya, karena ini kalau untuk bencana khususnya yang tektonik ya.
Insya Allah kami masih mampu untuk dalam waktu kurang dari 5 menit.
Nah, belajar dari bahwa vulkanik ini ya, aktivitas.
Krakatau menimbulkan tsunami juga kami tentunya akan concern di sana.
Ya kalau memang di, apalagi presiden sudah menginstruksikan.
Insya Allah kami akan memasang seismograf yang di 3 pulau di sekitar Krakatau ya.
Memasang seismograf itu tentunya kami bukan tupoksinya untuk memantau aktivitas gunungnya.
Tapi paling tidak kalau gunung itu aktif, kami pada posisi memberikan warningnya.
Karena kami memang tidak punya alat sama sekali yang di sekitar Krakatau.
Ya, kalaupun ada ya di Pulau Jawa, di
Sumatera yang memang dalam tanda kutip kemarin juga merekod adanya longsoran yang di Krakatau.
Jadi dalam waktu dekat mungkin kita akan fokus itu dan sekaligus memasang stage gate yang di sekitar Pulau Anak Gunung Krakatau.
Sehingga kalau itu mencatat adanya perubahan muka air laut.
Sehingga kami bisa memberikan warning untuk khususnya di sekitar Selat Sunda.
Termasuk bagaimana dengan pendidikan.
Kebencanaan misalnya, yang termudah yang bisa dilakukan apa?
Ya, kami menurunkan tim ya.
Bahkan di akhir tahun ini kami kebetulan ada PNBP yang kami terima.
Kemudian kita minta para seluruh BMKG di daerah itu untuk masuk-masuk ke sekolah-sekolah ya, masuk-masuk ke sekolah-sekolah.
Dan kemudian mengedukasi kepada siswa siswa sekolah juga.
Ya, ini yang sudah kita lakukan.
Kemarin itu.
Kami tunggu terus informasi terbaru.
Jadi itu terdekat akan dilakukan kapan Pak Triyono pemasangan itu?
Tide gate, kemudian seismograf yang di sekitar pulau, di sekitar Anak Krakatau?
Ya, kami berharap sih bisa tahun ini ya.
Memang tak ada anggarannya, belum ada anggarannya.
Tapi kalau presiden sudah perintahkan itu.
Apa yang anggaran pasti bisa diturunkan ya melalui Kementerian Keuangan tentunya.
Iya, baik, diskresi ya, khusus.
Baik, Pak Triyono, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Pak Purbo, terima kasih juga.
Pak Anton juga terima kasih banyak.
Semoga ini benar-benar didengar ya.
Terutama mitigasi kembali ke kita sendiri.
Karena tidak mungkin hanya satu lembaga yang bisa mencegah korban dan bencana.
Koordinasi antar lembaga itu harus ditingkatkan.
Jangan berjalan ego ego sentral tiap lembaga.
Kalau salah, salah kita semua.
Tapi mari kita perbaiki.
Tapi jangan seperti pemadam kebakaran ya.
Saya baru tahu peralatan sedemikian yang sangat dibutuhkan sekali tidak dipenuhi.
Itu salah siapa?
Oke, salah siapa?
Tahu dong Komisi 5.
Kita paksa Menteri Keuangan.
Prioritas ya berarti ya?
Terima kasih Pak Anton, Pak Purbo.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan segera kembali.